Cuaca buruk di sejumlah daerah di Jawa Timur kembali membawa musibah.
Sebuah pohon besar tumbang dan menimpa mobil di Probolinggo.
Sementara di Sumenep, angin kencang merobohkan tiang tower kantor DPRD.
Pohon besar tumbang ini terjadi di jalur menuju wisata Gunung Bromo.
Tepatnya di Desa Sepogembol, Kecamatan Wonomerto, Probolinggo.
Mobil Panther yang melintas tertimpa pohon yang berukuran cukup besar ini beruntung.
Karena hanya mengenai kap mobil hingga mengenai kaca saja.
Sehingga penumpang tidak mengalami luka.
Minimnya alat membuat evakuasi mobil berjalan lamban.
Ditambah posisi pohon melintang hingga membuat arus lalu lintas terhenti total.
Di Sumenep, warga dan pegawai kantor DPRD panik dan berhamburan keluar kantor.
Saat mendengar bunyi keras dari tower TV yang roboh setelah diterjang angin.
Kencang. Tower itu kemudian menimpa atap kantor hingga rusak dan bolong.
Sementara tiang tower yang roboh melintang di atas karena tersangkut kabel listrik.
Khawatir membahayakan warga maupun staf DPRD, bangkai tower yang diturunkan.
Beramai-ramai oleh sejumlah staf DPRD.
Menurut BMKG, angin kencang yang terjadi dalam beberapa hari terakhir ini.
Mencapai 30 hingga 40 km per jam.
Kondisi terjadi akibat perbedaan tekanan antara 8 hingga 18.
Milibar yang terjadi di Indonesia bagian barat dan Jawa bagian selatan.
Hal itu berdampak pada angin kencang dan gelombang tinggi di beberapa perairan Indonesia.
Seperti Laut Jawa dan Laut Selatan Indonesia.